Oke, Mas, karena tadi sempat.
Karena tadi sempat keputus-putus. Jadi gimana?
Mas Yofi melihat.
Kerinduan masyarakat akan musik.
Tapi sementara juga ya nggak bisa ada.
Konser dan sebagainya seperti apa, Mas Yofi?
Ya jelas sih kalau dari fans.
Dari penggemar musik yang baik.
Mengirim email atau
Ya teman-teman, sahabat-sahabat.
Banyak juga yang aduh kangen lihat konser.
Yang selama ini ada.
Jadi nggak bisa. Tetapi ini.
Kan setiap tantangan.
Setiap rintangan itu melahirkan.
Kreativitas berikutnya. Jadi
Saya sih tetap optimis bahwa ke depan.
Kita malah akan ada terobosan-terobosan.
Baru. Dan kebetulan kami sudah
Merencanakan sebuah konser yang.
Dikemas sedemikian rupa.
Bisa semuanya hadir.
Di tempat yang sangat besar tentu saja dengan.
Memperhatikan protokol kesehatan.
Ini juga exercise dalam artian.
Memang orangnya belum ada, tapi.
Kita coba dengan jarak-jarak.
Berapa meter berapa meter.
Untuk lalu panggung seperti apa dan.
Di dalam seperti apa. Nah, ini masih rahasia.
Tapi masih rencana.
Mudah-mudahan lancar karena tentu.
Yang dipertimbangkan banyak ya Mas Yofi ya.
Mas Yofi kan selain.
Juga punya teman-teman yang.
Satu manajemen. Nah, kalau untuk
Music schoolnya gimana Mas Yofi sekarang?
Berjalannya kayaknya coaching by online ya?
Aku lihat di Instagram atau kayak gimana sih?
Iya, ya. Jadi guru-guru, para pengajar-pengajar.
Kakak mengajar yang di Yofi Music School itu.
Akhirnya banyak belajarnya melalui.
Dengan berbagai inilah, berbagai perangkatnya.
Dan itu jadinya juga.
Ada sesuatu yang menarik juga.
Ketika kita online berarti kita.
Bisa membuka murid seluruh Indonesia.
Dengan cara online itu gitu.
Yang mau tinggal di Sulawesi.
Yang tinggal di Manado.
Mereka bisa les secara online.
Ke sekolah musik yang mau di.
Apakah mau yang cabang kita yang di
Jakarta, mau yang di Jogja atau yang di Bandung.
Terserah mereka mau pilih yang mana.
Tantangan, ada hambatan.
Semua ada kreativitas juga yang.
Jadi tertantang.
Buat kita semua, dan itu rasanya.
Gunanya kita untuk mengembangkan diri dalam ekonomi kreatif Indonesia itu.
Apa aja sih yang harus kita kembangkan dan Bener banget, bener banget.
Kalau saya pribadi ya Reinhard ya, saya selalu percaya bahwa Indonesia itu sebuah bangsa yang DNA-nya DNA budaya.
Jadi apa pun caranya akan ada kreativitas.
Jadi sesungguhnya yang perlu difasilitasi kepada masyarakat kreatif seperti ini adalah
Regulasi yang jelas.
Bukan ini ya, didiemin aja orang Indonesia udah banyak promotor, banyak produser, banyak apa yang bisa kreativitasnya macam-macam.
Tetapi yang membuat lemahnya kita adalah sisi itu.
Regulasi yang secara implementasi mudah diterapkan dan menguntungkan, bermanfaat untuk seluruh stakeholder.
Stakeholdernya siapa? Ya bukan hanya musisinya, bukan senimannya, tapi penikmatnya juga.
Ketika mereka mendapat hak.
Mereka harus dapat perlindungannya apa? Haknya dijamin.
Lalu yang stakeholder senimannya bisa mendapatkan haknya juga.
Negaranya mendapat pajak yang jelas.
Semuanya diuntungkan dengan itu.
Jadi kalau ngomong bicara soal ekonomi kreatif,
Bukan bagaimana kita hanya membuat infrastruktur dan yang lain-lainnya.
Itulah yang paling penting menurut aku.
Karena orang kreatif di Indonesia nggak akan habis, percaya aja.
Betul. Bangsa ini bangsa yang hebat dari sisi kreativitas. Nah, kalau
Orang kreatifnya banyak kalau didukung dengan regulasi yang jelas.
Semakin berkembang lagi begitu ya, Mas Yofi.
Pas dari segi ekonomi kreatifnya.
Pasti, karena kan yang paling penting dari seseorang.
Adalah kepastian dalam membuat produksi ekonomi kreatif.
Dia tahu aturannya.
Dia tahu di mana break even point-nya.
Kalau misalnya dia sebagai seorang membuat film.
Oh, berarti saya harus ini, harus ini, harus ini.
Kalau saya mengeluarkan effort segini, saya akan kembali sekian. Modal saya, investasi yang harus keluarkan segini.

Semuanya ada di regulasi, di aturan yang jelas. Bagaimana?
Jangan sampai kreativitasnya membumbung tinggi, aturannya nggak jelas.
Akhirnya terjadilah rimba raya yang kadang-kadang kita bisa bebas seenaknya.
Kita tidak mendapat apa, negara harus tinggal menonton doang.
Ujung-ujungnya tiba-tiba mengambil pajak yang ini harus begini, harus begini.
Cuma dari sisi pajaknya saja.
Kan sayang kalau begitu, ini kan momentum.
Momentum penting yang memang harus kita dukung bersama dan.
Dan pemerintah harus kita support.
Jadi kalau saya sih di sisi sini, saya tidak mengkritisi siapa pun.
Tapi justru apa pun kita harus dukung.
Kalau ada yang kurang kita benahi bersama, kita coba bantu.
Karena saya tahu pasti tidak mudah sebagai pemerintah dalam kondisi apa.
Dalam kondisi COVID di mana kadang-kadang ya berkesenian itu bisa jadi.
Kadang-kadang di pikiran itu bukan ke kepentingan utama.
Jadi mungkin bukan sekunder saja, malah tersier atau kuartir, ketiga atau keempat.
Setelah sandang, pangan, apa kebutuhannya.
Kesehatan yang paling utama.
Tetapi kan pekerja kreatif itu harus tetap bisa hidup.
Lalu di dalam skup itu juga bukan hanya artis, seniman.
Tetapi kan di situ orang yang kerjanya banyak, orang panggung banyak.
Yang mendistribusikan sehingga begitu mati ini. Iya. Iya.
Banyak jadi employment problem juga, banyak orang yang kehilangan pekerjaan kan.
Itu yang repotnya.
Nah, itu yang sangat berbahaya. Tapi
Itu Mas Yofi gimana?
Mas Cofi gimana Mas menghadapi situasi?
Akhirnya banyak yang mungkin teman-teman Mas Yofi atau kru atau apa pun.
Akhirnya jadi terdampak kan karena ini. Itu gimana, Mas?
Karena memang pastikan situasinya cukup sulit sebetulnya ya.
Oleh sebab itu kita pahami betul dan apa namanya, kita mensupport masyarakat dan pemerintah semuanya.
Kita ini udah dalam satu persaudaraan yang begitu besar.
Sebuah bangsa yang bukan hanya harus urun rembuk, saling menolong.
Kita antara para seniman saling membantu, saling membuka jalan untuk apa namanya, membuka kemungkinan-kemungkinan.
Opportunity untuk menghasilkan bagaimana memonetize dari industri digital.
Kan banyak pemusik itu, seniman itu, bukan hanya sih penari, pesastra atau aktris, aktor dan sebagainya.
Yang bisa membuat karya tapi dia tidak tahu bagaimana cara memonetize di dalam kondisi seperti ini.
Di dalam situasi ekonomi digital Indonesia seperti apa sih yang memungkinkan kita bisa membuat bergulir ekonomi di antara para pegiat kreatif ini.
Nah, tentu ini kita yang harus mensupport justru ke teman-teman para yang ada di pemerintah, pejabat pemerintah.
Kita sepertinya kita ini bagaimana kita menyiasati ini.
Jangan hanya mengkritisi, mengkritisi, tapi tidak memberi solusi.
Kita ini problem bersama, problem berat.
Beliau-beliau sudah bingung dengan begitu banyaknya korban, begitu banyaknya yang harus kita tolong.
Banyak yang dilindungi.
Sehingga kita ini harus membantu dari sisi lain yang bisa mensupport itu.
Paling nggak meringankan sedikit beban pemerintah lah di situ.
Nah, kalau di bagaimana di aku? Nah,
Di aku ya tentunya.
Ada sekolah musik, jadi kita kreatif ke digital.
Ada industri musik lari ke digital.
Teman-teman yang tadinya biasa mengurusi panggung, jadi sekarang sama-sama mengurusi bagaimana membuat agar seperti tadi tuh di.
Kita di Instagram ini agak nggak lancar tuh.
Biasanya kalau di dalam tim ketika live itu dibantu untuk sisi IT-nya dan sebagainya.
Jadi kita saling support di situ.
Bahwa nilai nominalnya kadang-kadang jadi di bawah itu.
Ya itu rezeki dan tantangan cobaan.
Kita ikhlaskan, insya Allah ada jalan keluar berikutnya.
Dan jangan salah, kadang-kadang dalam kondisi seperti ini semua, malahan ada hal-hal yang fantasi, tiba-tiba kita mendapat.
Yang nilainya justru lebih dari kita perform live biasa.
Karena kan jangkauan penontonnya lebih banyak.
Tapi sekarang kita sekali main 21 ribu, 22 ribu, kadang-kadang malah jutaan dalam kondisi tertentu yang melihat.
Iya. Amplifying-nya lebih besar.
Nah, oleh sebab itu kita insan kreatif siapa pun, yuk kita bantu semuanya.
Ya dalam hal ini juga pasti saya tahu betul sahabat-sahabat saya, teman-teman saya sana ada yang di kabinet dan sebagainya.
Itu lagi bingung sekali bagaimana mengatasi ini semua.
Makanya kita harus saling menyayangi, saling mendoakan.
Inilah udah bukan waktunya lagi untuk hanya saling mengkritisi.
Kalau mau bicara satu, kasih solusi.
Bagaimana menyiapkan solusinya? Ya kita sama-sama lah.
Dalam forum tertutup atau terbuka apa pun juga kita bisa.
Karena experience, pengalaman pastinya jadi guru untuk kita semua.
Tetapi kita kan sama-sama belajar.
Siapa yang tahu dengan pengalaman 100 tahun ini tiba-tiba kita ada lagi seperti pandemi yang luar biasa ini.
Ya, Renard katanya 100 tahun yang lalu di
Saya dengar korbannya sampai 650 ribu jiwa yang meninggal pada waktu itu.
Sekarang kan logikanya sekarang mungkin teknologi lebih cepat untuk mendapatkan
Lebih canggih, tapi kan tidak semudah itu juga.
Lalu manusianya jauh lebih banyak.
Jadi efeknya kan dia lebih besar.
Oleh sebab itu ya kita saling tenggang rasa. Kalau kita ngomong kita semua apa, semua susah, ini susah.
Kan kadang suka berpikir, ah itu sih dia artis ya pasti uangnya banyak ini.
Ya mungkin artis. Kalau saya sih seniman, jangan dibilang artis ya.
Kita selebriti, selebriti yang bilang selebriti sebelah sana ya.
Tapi kalau aku mungkin artis dalam bahasa Inggrisnya, seniman dalam bahasa Indonesianya.
Nah, udah itu banyak pekerja yang kerja sama saya orang belakang panggung.
Jadi semuanya harus berbagi. Yang biasanya pemasukan dan putarannya cukup ini sekarang jadi kecil, kita harus berbagi.
Ya kalau cukup-cukupin, kalau sederhana ya cukup saja dan bahagia saja gitu.
Dan itu balik lagi ke rezeki ya, Mas.
Yang penting jangan hanya pasrah ya sama keadaan, tapi gimana caranya berpikir ada solusinya. Benar, benar. Benar.
Benar. Kita harus fight, kita harus.
Jadi di posisi ini kita harus saling menyayangi, saling menghormati, saling melindungi.
Ayo kita sama-sama, sama-sama. Kalau bilang susah, nggak ada, mungkin nggak ada loh orang yang benar bahagia dalam kondisi ini.
Artinya walaupun dia banyak.
Banyak kan orang yang katanya dia kapitalnya banyak, tapi
Karyawannya banyak, perusahaannya banyak, utangnya jadi banyak juga gitu.
Harus bayar terus gitu kan gaji apa dan sebagainya.
Jadi nggak bisa seperti kasat mata itu. Kita.
Justru kita harus aware dengan kasihan loh saudara-saudara di daerah.
Saya lihat ada yang untuk makan itu cukup sulit.
Karena sedih sekali.
Nah, ketika ngomong itu, kita sebagai seniman itu kita ya tadi membantu para dokter, para tenaga medis yang jadi garda depannya.
Juga kalau bisa menyumbang sedikit-sedikit.
Di yang paling dekat aja dulu lah.
Nggak usah jauh-jauh.
Kita tahu lah sebanyak-banyaknya tabungan kita.
Putaran berapa bulan.
Terus kalau keluar terus tapi nggak ada masukan lama-lama juga ya pasti bingung.
Semua orang bingung.
Dan kita tidak bisa menafikan itu dengan kondisi, ah dia gitu.
Enggak ada yang nggak susah.
Posisi kayak begini pasti semua sesar.
Artinya memang para seniman atau para pelaku di industri musik, industri kreatif memang juga harus tidak template ya, Mas.
Artinya menyesuaikan kondisi sekarang gitu ya. Ano.
Harus beradaptasi juga ya sebetulnya.
Beradaptasi dan juga kan kita tahu teknologi seperti apa.
Kita mencoba membahagiakan para pencinta kita seperti apa.
Lalu bagaimana mekanisme perputaran ekonominya yang fair seperti apa.
Nah, oleh sebab itu, payung-payung industri seperti itu, regulasi seperti itu harus cepat-cepat nih.
Harus kita bantu saling support.
Dan yang menarik lagi adalah begini, ketika ini semua terjadi kan kaget semuanya.
Kaget ketika ngedrop semuanya.
Ketika dalam titik nol ini justru kita harus bersama-sama.
Yuk, sama-sama yuk kita bantu ini.
Saling lengkapi, saling saling apa ya, tenggang rasa jadi harus besar di sini.
Dan yang senangnya itu sebenarnya ada satu juga.
Yang banyak keluarga-keluarga yang selama ini jarang berkumpul, jadinya lebih berkumpul.
Ini mungkin adalah hikmahnya.
Tuhan memberikan sebuah hadiah untuk kita untuk bisa lebih dekat dengan keluarga.
Mengkomunikasikan selama ini yang belum terkomunikasikan jadi lebih erat.
Dan bagaimana membangun ke depan, ya mungkin bangun dari lingkungan terdekat ini.
Jadi kita yang
Termasuk Mas Yofi dan keluarga, jadi pasti lebih dekat juga ya Mas di rumah ya?
Ya pastinya, Mbak. Jadi makin akrab, makin sering ketemu, menghabiskan waktu bareng.
Itu Reinhard yang lucu. Kalau aku ya terus terang ketemu Arsy itu ketemu kadang cuma ketemu di panggung.
Kita satu panggung ya? Iya. Aku main sebelumnya sama ini, oh, ntar ketemu di sana.
Dalam seminggu ketemu di berapa hari? Gitu ya.
Lalu ketemu yang kecil gitu ya, tiba-tiba, "Ah, Pak, aku udah jadi ketua OSIS gini-gini."
Oh, kamu ketua OSIS. Ketemu, oh iya selamat ya.
Ketemu lagi ya ketemu kabar kegiatannya, halo lagi apa.
Sekarang bisa setiap hari ketemu, alhamdulillah ada sih.
Alhamdulillah. Tapi ya memang kita kan manusia yang harus yang bergerak.
Pasti ada hikmahnya dan saya percaya.
Tuhan selalu memberikan ujian, cobaan, pasti dengan kita pasti mampu menghadapinya.
Tapi kita mungkin harus mencari caranya.
Dan ya berdoa tadi.
Pas nggak akan ada jalan kok untuk mengatasi ini semua.
Dan kita percaya Tuhan tidak pernah tidur untuk kita gitu.
Nah, Mas Nyarwi, berarti apakah misalnya ke depan
Misalnya ke depan menurut Mas Yovie memang di industri musik ya.
Atau katakanlah bahwa kita yang mau nonton konser dan segala macam.

Memang harus punya gaya yang berbeda lagi ya?
Kita harus punya sesuatu yang baru dibanding yang lama.

kalau memang tetap ada

Nanti disiapin semuanya.
Mungkin jarak panggungnya berapa.
Nanti akan ke sana juga ya Mas arahnya ya?
Sambil kita harap-harap cemas segera ketemu vaksin dan sebagainya.
Agar bisa kembali normal.
Kita udah dapat vaksinnya.
Dapat apa yang bisa membuat kita lebih confidence.
Untuk bisa dekat sama teman dengan fans semuanya.
Kan dengan seperti itu kan pasti ada behavioral baru.
Sehingga walaupun ada vaksin semua jadi kita.
Oh, lebih sadar kebersihan.
Ada banyak hal baik di sini.
Cuma kita sebagai manusia harus belajar.
Dan berusaha mengatasi ini dengan.
Tadi hati yang lapang.
Kalau misalnya kita udah susah gini.
Kita pikirannya terus destruktif.
Wah, ini
Wah, makin rezeki juga susah.
Nggak ada jalan keluar.
Yang ada kita terpuruk dalam kondisi yang makin membingungkan ini.
Tapi kalau kita saling bersatu,
Ya, pasti ada hal baik di depan nanti.
Mas, jadi sepanjang.
Sepanjang pembatasan sosial ini ya.
Sepanjang pandemi ini.
Udah nyiptain berapa lagu.
Udah ada banyak.
Apa ide-ide yang difikirkan.
mas sudah banyak banget kayaknya ini ya
Wah, sekarang gini.
Kalau ngomong berapa lagu?
Tiga nada aja.
Reinhard sebut aja.
Atau empat nada deh.
Kalau itu kan do re mi fa sol nyusun tuh.
Sebut aja semua.
Jadi kan jadi banyak.
jadi semua karya ya
Jadi sebuah karya ya. Jadi sebuah karya.
Tapi itu semua karya yang baik akan lahir dari hati yang kita memang ikhlas.
Jadi, Reinhard, ini aku berbagi sedikit ya.
Bahwa saya selalu menghargai seseorang musisi seniman.
Gampang.
Dalam hidupnya yang bisa dikenang di mana seluruh

Ada ribuan band atau
Banyak band membuat hit satu aja nggak bisa-bisa. Gimana kita bisa mengecilkan itu gitu. Jadi ya.
Itu. Dan saya tahu ketika seseorang membuat lagu itu begitu indah, pasti ada ketulusan yang besar.
Ketika dia membuat lagunya. Entah dalam kegembiraan yang besar atau kesedihan yang besar atau
Kemarahan yang besar dia tulis lagi, tapi tulus dalam membuat lagunya, jujur mengungkapkan apa adanya itu.
Adalah sebuah kekuatan. Ya seperti di Reinhard bilang, Ladosol itu bisa gini, bisa mau agak.
Jazz. Macam-macam. Oke. Dengan kegembiraan. Wes, keren. Tapi larinya itu dari kekuatan hati itu gitu. Karena ada bilang, Mas Yovie sih katanya
Mudah membuat lagu bisa 5 menit, 10 menit buat.
Itu juga salah, Reinhard. Untuk mencapai ini perlu 30 tahun lebih sehingga saya bisa jadi seperti ini.
Sebenarnya. Jadi orang bilang Van Gogh itu bisa menulis, menggambar, wah 15 menit begitu bagus.
Iya, tapi Van Gogh kan dapat 15 menitnya itu dari puluhan tahun pengalaman yang begitu hebat dengan cobaannya.
Begitu besar. Begitu juga musiknya saya. Sekarang mungkin seperti bisa ini, tapi awalnya terseok-seok.
Sambil bingung gimana ya buat musik itu, gimana ya buat lagu, dan itu semua mengalami proses itu. Dan.
Itu tidak mudah. Bahwa
Amerika, lu punya dua lagu, tiga lagu, pasti lu bisa kayak luar biasa, punya kastil hebat dan sebagainya.
Ya mungkin kan masalah rezeki tadi juga. Ikhlaskan saja bahwa dengan punya sahabat pendengar musik.
Indonesia yang begitu banyak saja itu luar biasa. Bayangkan ada banyak ribuan pernikahan yang
Hampir semuanya membawakan, banyak sekali membawakan lagu Janji Suci. Jadi saya datang nggak datang, saya
Menghadiri peristiwa bahagia untuk orang-orang banyak. Paling nggak ada amal.
Saya untuk berbagi kebahagiaan di situ. Doa-doa mereka itu nilainya lebih besar daripada mungkin puluhan.
Miliar untuk membuat kastil. Ya, insya Allah ketika hukum hak cipta itu sudah begitu ada, mungkin.
Penerus-penerus saya, keturunan saya bisa mendapatkan kebahagiaan dari Janji Suci, dari Adu.
Rayu, dari cantik, dari menjaga hati, dari bukan untukku, dari terlalu cinta, dari apa pun itu gitu. Ya moga-moga nanti hukum hak cipta itu ketika orang-orang masuk ke karaoke.
Lagu, oh lagunya Mas Yovie yang ini, Peri Cintaku Marcel, oh lagu ada jatah-jatah saya yang halal itu bisa masuk sehingga.
Saya bisa tetap keluarga kami sejahtera dengan cara yang baik, cara yang halal, dan cara yang
Memang disepakati oleh negara ini bagaimana melindungi ekonomi kreatif kita. Jadi ya itu. Karena
Karena menguntungkan semua pihak ya, Mas ya? Betul, menguntungkan semua pihak karena negara juga mendapatkan.
Keuntungan dari pajaknya, retribusi.
Yang punya tempat karaoke, yang punya kafe, punya apa diuntungkan dengan hal-hal lainnya. Jadi
Kalau misalnya ini semua memang sesuai dengan hak itu terjadi, rasanya harusnya seniman-seniman.
Kreatif akan bisa hidup bahagia, sejahtera, dan menjadi inspirasi untuk orang-orang. Ya, kita harus.
Jadi seniman. Kita bangga dan percaya menjadi seniman Indonesia. Itu yang ingin saya.
Ingin berbagi inspirasi bahwa ayo kita harus menjadi orang-orang.
Yang membuat karya, menjadikan karya.
Jangan hanya menjadi apa ya?
Orientasi untuk jadi bekerja di
CPNS, kerja apa, itu semua baik. Itu tapi.
Kalau kita bisa membuka kreativitas dan menghasilkan.
Kemanfaatan untuk orang banyak kan alhamdulillah. Jadi tidak.
Memberatkan negara untuk setiap ada lulusan.
Banyak harus ke mana nih para lulusan kita.
Banyak hal kreatif yang kita bisa kembangkan negara ini gitu.
Dan padahal juga banyak banget orang-orang yang
Berbakat di Indonesia, seniman-seniman hebat ya, Mas.
Yang itu yang memang harus kita dukung sama-sama.
Kayaknya kemarin-kemarin sempat bikin kayak ini ya.
Kayak klip itu ya, apa instrumen-instrumen.
Lagu Janji Suci ya, Mas ya. Terus di upload.
Terus ya masing-masing nyanyiin gitu kayaknya ya Mas Yofi ya?
Oh, ada sih beberapa lagu yang seperti itu. Jadi
Yang misalnya terbarunya Rossa.
Dimainkan, terus yang lain nyanyi.
Apa namanya, seperti jam session atau
Tiba-tiba seolah-olah saya Ya. Ya, jam session.
Seperti saya mengiringi para penyanyi di mana pun.
Ataupun Rosa menemani.
Pemain musik di mana pun. Jadi ya ada hal menarik.
Yang di dunia digital sekarang. Tapi
Tentunya jadi lebih dinamis dan progresif.
Karena tidak bisa gitu terus kan, berputar terus harus kreativitasnya.
Harus terasah terus dan itu menyenangkan.
Melatih diri juga.
Mas, mengobati kerinduan teman-teman.
Kerinduan aku juga yang sering dengar lagu Janji Suci.
Kalau datang ke pernikahan, karena sekarang udah nggak datang lagi ke pernikahan.
Atau kalau lagi karaoke, mungkin bisa nih Mas.
Nada-nada indahnya dimainkan untuk Janji Suci. Aku ntar.
Nambahin dikit-dikit aja, meskipun suaranya pas-pasan kayaknya.
Dibantu Mas Yopi yang lebih bagus suaranya.
Nah, problemnya begitu tadi, Reinhard. Kalau misalnya kita
Memakai IG ini, kita ada layback.
Ada delay gitu sehingga antara aku dengan Iya, ada delay-nya ya.
Nggak bisa bareng walaupun misalnya.
Ku hancur, takkan pun bola.
Malam ini akan ku sampaikan.
Suci kepadamu Dewiku.
Dengarkanlah kesungguhan ini.
Oke, sementara segitu aja ya. Ah. Ya, jadi.
Jadi memang Reinhard, di balik ini semua banyak hikmahnya.
Tapi yang penting.
Sahabat-sahabatku, saudara-saudaraku, soulmate-nya Kahitna.
Sahabat teman Yovie Nuno.
Teman-teman Yofi, Tulus Glenn, dan Glennnya sudah nggak ada sekarang.
Sudah di atas sana, moga mendapatkan kebahagiaan.
Di tempat lain dan sumbangannya dengan adu rayu.
Itu bisa menjadi sesuatu yang fenomenal terus dan.
Moga-moga filmnya jadi terwujud mimpinya Glenn untuk membuat film Adu Rayu.
Walaupun kita harus menunggu dulu selesai COVID ini mereda.
Jadi Ya.
Mas Yofi, ada rencana nggak Mas bikin live konser gitu kan?
Beberapa musisi sudah ada ya yang buat.
Kira-kira Mas Yofi dan teman-teman ada nggak rencana itu, Mas?
Besok malam jam 8.
Silakan lihat di channel YouTube-nya bank tertentu.
Yang nggak disebut ini.
Kahitna akan live besok jam 8 malam.
Jadi untuk soulmate Kahitna bisa lihat besok ya.
Jam 8 malam.
Mas, terakhir, terakhir, terakhir.
Seberapa optimistik bahwa
Kita semua sebagai bangsa bisa melewati kondisi ini.
Teman-teman seniman juga bisa bangkit lagi.
Bisa survive lagi, bisa melewati ini semuanya.
Seberapa optimis Mas?
Dan juga apa pesan dari Mas Yofi untuk para pecinta musiknya Mas Yofi.
Para fans dan juga untuk para teman teman seniman di luar sana.
Yang mungkin ada banyak di daerah daerah juga.
apa mas shofie silahkan

Saya pertama, seperti tadi bilang bahwa ini adalah cobaan dari Tuhan untuk kita semua.
tetapi setiap cobaan pasti ada yang berbeda ya mas shofie jadi kalau dari saya pertama
pasti ada hikmahnya
Untuk kita masyarakat kreatif tentu.
Bukanlah sebuah kreativitas kalau tidak ada hambatannya.
Kreativitas terlahir kadang-kadang melalui cobaan-cobaan.
Melalui rintangan yang begitu besar.
Dan di sini justru kita tugasnya bagaimana untuk bisa mengatasi ini.
Sesuai dengan apa yang kita bisa.
Apa yang optimal kita bisa lakukan sebagai bangsa ini.
Kalau misalnya kita sebagai
Tenaga medis, berbakti sebagai tenaga medis.
Kita misalnya yang bisa membantu distribusi seperti teman-teman yang di Gojek.
Berbakti dengan kekuatan dan menjaga diri sebaik mungkin.
Para pengusaha, para semua insan-insan bangsa ini.
Apa pun profesinya, apa pun tugasnya.
Mari bersatu, mari kita membangun negeri ini dengan hati yang tulus.
Dan ingat bahwa tidak ada orang yang bahagia.
Tidak ada orang yang apa namanya tidak susah hari ini dengan COVID ini.
Tetapi kebahagiaan bisa saja hadir dari kesulitan-kesulitan ini.
Dan kita harus kuat.
Dan saya percaya kita akan bisa mengatasi ini.
Karena kita kan udah tahu ya.
Dulu kita belum merdeka, akhirnya kita merdeka.
Dulu kita ada hambatan ini, akhirnya ada ini.
Ada 98, ada begini.
Setiap masa ada tantangan, ada ini.
Dan ini adalah cobaan yang besar buat kita.
Saling menghormati, saling menghargai.
Memberikan masukan-masukan yang baik.
Buat pemerintah, mereka juga manusia biasa.
Dengan segala kekurangan, kelambutan.
Kita rangkul. Mengkritik tanpa solusi.
Kan repot. Kalau kritik pun bolehlah.
Udah sama-sama bingung yuk. Makanya.
Ketika orang bilang, kenapa sih?
Kemarin kebijakannya begini, sekarang begini.
Saya pasti tahu ada pertimbangan-pertimbangan yang
Cukup sulit untuk dipilih ini.
Pilih ini sehingga ada kelonggaran dikit agar ekonomi.
Berjalan, tapi ini tetap aman. Betapa
Susahnya memilah-milah itu. Jadi kita
Harus pahami bersama, yuk kita saling melindungi, kita jaga.
Kita sayangi semuanya. Kita doakan.
Pemerintah kita, kita doakan apalagi.
Rakyatnya untuk bisa bangkit dengan.
Semua ini. Dan ingat, bangsa kita adalah
Bangsa yang ber-DNA kreatif.
Ada 550 sentra budaya lebih.
Di bangsa ini kalau tidak.
Terpayungi. Sayang sekali dengan
Kehebatan bangsa ini. Korea aja tuh yang nggak terlalu besar.
Bisa mendunia luar biasa. Indonesia.
Dengan kekayaan seperti itu harusnya lebih hebat.
Lagi. Dan harus ditangani oleh orang.
Orang-orang yang dengan sepenuh hati.
Bisa memberikan sesuatu yang besar buat negeri ini.
Yang penting satu, kita ikhlas.
Dan untuk industri musik optimis ya Mas ya bahwa
Akan semua balik lagi.
Dengan segala penyesuaian bangkit lagi.
Saya selalu berpikir optimis dan selalu
Berpikir positif. Jadi kita harus.
Bisa mengatasi semua dan ada kok.
Jalannya. Yang penting bagaimana kita membuka.
Jalan tersebut. Saling ini loh.
Apa namanya? Kalau berbicara
Tapi tidak ada solusi, jangan.
Tapi kalau memberikan sesuatu, berikan.
Kemungkinan solusinya, kemungkinan kreatif.
Apa mengatasi ini? Secara
Strategis, kita harus punya apa? Blueprintnya.
Grand design-nya apa yang kita buat dan semua.
Ada turunan-turunannya yang implementasinya.
Seperti apa dan aplikatif mudah.
Dan punya kemanfaatan untuk semua.
Stakeholder itu penting buat industrinya.
Kita lewati ini semuanya. Terima kasih banyak.
Mas Yofi sehat-sehat, Mas Yofi dan keluarga.
Kita tunggu karya-karya.
Terus karena banyak banget yang suka dengan lagunya.
Mas Yofi. Terima kasih banyak ya Mas sudah bergabung.
Sama CNN Indonesia. Thank you, Mas Yovie.
Terima kasih sahabat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.